Banyak demonstran telah ditangkap di Los Angeles, negara bagian California.
Selama aksi demonstrasi atas terbunuhnya George Floyd.
Sebagian besar demonstran yang ditangkap dikenai tuduhan melakukan pelanggaran tanpa kekerasan.
Melakukan penjarahan dan vandalisme termasuk dituduh melanggar jam malam.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Los Angeles, Amerika Serikat.
Serta bagaimana keamanan warga negara Indonesia di sana.
Khususnya di Los Angeles sudah ada Ardian Nugroho.
Konsul Penerangan Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Los Angeles.
Selamat malam waktu Jakarta, Pak Ardian.
Pak Ardian, bagaimana situasi terkini saat ini di sana?
Situasi di Los Angeles sekarang lebih kondusif.
Jadi sejak hari Kamis lalu jam malam sudah diberhentikan.
Jadi pemberlakuan jam malam di Los Angeles itu dimulai hari Jumat lalu.
Jadi selama 6 hari, 6 malam berturut-turut diberlakukan jam malam.
Demonstrasi ketika memasuki hari Kamis lalu atau 2 hari lalu.
Cenderung mengarah ke damai, tidak lagi ada anarkisme.
Tidak ada lagi penjarahan sehingga jam malam pun sudah diberhentikan.
Jumlah masyarakat yang ditahan oleh pihak kepolisian.
Informasi terakhir mencapai 3.000 orang.
Jadi mungkin itu memberi efek juga kepada para pengunjuk rasa.
Untuk segera menghentikan aksi-aksi anarkisme.
Oke, Pak Ardian, selain imbauan tadi Pak bagi para pengunjuk rasa.
Untuk segera menghentikan aksi mereka.
Apakah ada keterangan dari pemerintah sana sendiri terkait kapan kira-kira?
Unjuk rasa yang sepertinya sampai sekarang masih eskalasi ini.
Begitu. Sesuai dengan konstitusi di Amerika Serikat.
Jadi hak untuk berkumpul, hak untuk berpendapat tidak akan dilarang.
Jadi dari wali kota Los Angeles sendiri, Eric Garcetti sudah menyampaikan bahwa
Pemerintah kota dan pihak kepolisian tidak akan melarang pelaksanaan demonstrasi ini.
Sepanjang bahwa demonstrasi dilakukan secara damai.
Jadi memang kapan akan berhenti, sepertinya akan terus lanjut.
Sehingga hak-hak warga berkulit hitam dipenuhi.
Satu hal positifnya adalah saat ini.
Aksi-aksi seperti vandalisme dan juga penjarahan ini sudah jauh berkurang.
Sudah bisa lebih dikendalikan, lebih kondusif begitu Pak Ardian ya.
Selanjutnya bagaimana dengan warga negara Indonesia saat ini sendiri, Pak?
Yang berada di Los Angeles, Amerika Serikat.
Baik, pemantauan tadi malam waktu LA untuk masyarakat Indonesia yang tinggal di Los Angeles.
Di Los Angeles County, semua dalam kondisi baik.
Mereka-mereka yang memiliki bisnis.
Juga semuanya menyampaikan tidak ada.
Kejadian vandalisme atau.
Penjarahan di bisnis-bisnis mereka. Jadi sejauh ini masyarakat kita aman. Tidak ada juga yang ditangkap oleh pihak kepolisian. Ya.
Aksi demonstrasi Black Lives Matter ini tentunya tidak hanya terjadi di Amerika Serikat saja.
Tapi juga mencuat aksi serupa begitu lewat berbagai media, media sosial begitu.
Dan juga di Indonesia sendiri sepertinya.
Kalau di sana sendiri apakah ada warga negara Indonesia yang turun ke jalan?
Ikut aksi serupa.
Dan apa imbauan yang diberikan oleh pihak KBRI untuk WNI di Amerika Serikat?
Baik, khusus untuk warga negara Indonesia yang masih memegang kewarganegaraan Indonesia.
Kita memang memberikan himbauan untuk selalu berhati-hati.
Dan yang kedua untuk menghindari kerumunan massa.
Karena kita sebagai orang asing tinggal di Amerika, jadi untuk selalu berhati-hati.
Tetapi bagi masyarakat Indonesia yang sudah menjadi warga negara Amerika Serikat,
Tentunya ini menjadi hak mereka untuk berpendapat.
Jadi kalaupun ada, ya KJRI Los Angeles tidak dapat melarang.
Kami hanya menghimbau untuk selalu berhati-hati dan tidak melakukan aksi-aksi anarkisme, vandalisme, atau penjarahan.
Kalau informasi yang didapat KBRI sendiri dari warga yang ikut protes di sana,
Apa informasi yang didapatkan, Pak Ardian?
Sejauh pemantauan kami di wilayah LA County tidak ada masyarakat Indonesia yang ikut aksi-aksi ini.
Maksudnya turun ke jalan.
Tetapi mereka kalau mendengar kabar di suatu daerah dan itu dekat dengan bisnis masyarakat Indonesia.
Beberapa warga Indonesia saling berhubungan.
Lalu mereka turut membantu menjaga bisnis-bisnis yang dimiliki oleh masyarakat Indonesia.
Jadi ini saja yang sejauh ini kami dapat infokan.
Intinya untuk menjaga agar bisnis mereka tidak terkena vandalisme atau penjarahan.
Sampai saat ini.
tadi pak ardian
Katakan ada demonstrasi 6 hari berturut-turut.
Apakah ada sudah dikalkulasi berapa kemudian kerugian?
Ataupun misalnya kehilangan harta benda.
Ataupun misalnya warga yang terluka akibat adanya demonstrasi ini?
Informasi dari pihak kepolisian hanya ada 3.000 orang yang ditangkap.
Tetapi pihak pemerintah kota belum menyampaikan angka pasti kerusakannya.
Secara umum atau secara kasar.
Pihak kepolisian memperkirakan di atas.
100 juta US dollar. Tapi datanya belum pasti.
Baik, Pak Ardia Nugroho, Konsul Penerangan KJRI Los Angeles, Amerika Serikat.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Pak, semoga benar-benar ini bisa terus berjalan kondusif.
Dan ada ditemukan solusi yang terbaik bagi hak hak para warga kulit hitam di seluruh dunia pastinya.